Sih? Kalau mereka sampai jadian gimana nasib gue? Jangan sampai itu terjadi.
Tata, tata, tata, tata. Nunduk, nunduk, nunduk, nunduk. Maksudnya ya udah itu lihat itu Boy sama Reva lagi berduaan.
Mereka lagi berduaan.
Tidak terjadi suatu apa pun.
Den Boy tidak lupa sholat.
Tidak telat makan minum kan?
Kalau Boy baru pulang.
Nanyanya tuh begini.
Bi, semuanya aman.
Bibi teh sekarang sudah lega, Aden sudah pulang.
Buatkannya minuman yang segar-segar.
Terserah bibi aja.
Bibi tuh pasti tahu selera Boy itu kayak apa.
Aduh, punten agan.
Tadi Agan teh manggil Bi Irah ya?
Tadinya mau mintain minum buat Boy.
Eta mah atuh pas.
Kalau Bira pinter kita gimana?
Tadi papa sama mama kenapa sih?
Kenapa ribut lagi?
Emangnya Boy bikin salah lagi?
Sampai papa sama mama ribut lagi.
Sama sekali enggak.
Papa tuh ngerti banget perasaan kamu.
Karena papa dulu pernah muda.
Dan pernah ganteng kayak kamu.
Tapi dulu, Boy.
Papa itu gak pernah mau nurut sama orang tua.
Yang nyuruh nyuruh papa.
Atau pacaran sama orang lain.
Karena papa itu tahu.
Kalau urusan hati.
Itu nggak bisa diganggu gugat.
Hati itu kita sendiri yang nentuin.
Jatuhkan kepada siapa?
Gitu loh, Boy.
Bener juga sih, Pa.
Kalian kan pernah denger dong.
Cinta itu buta.
Gak selalu jatuh pada pandangan yang tepat.
Cinta itu sering gak pakai akal sehat.
Ya mama aja mungkin yang nggak pakai.
Kalau Boy sih.
Eh, papa kamu tuh.
Yang penting sekarang.
Kalau kamu memang suka.
Kamu cinta sama Reva.
Udah, tembak aja langsung.
Mama gak terima.
Eh, papa harus tahu.
Boy ini masih sekolah.
Aduh, dia masih butuh konsentrasi.
Nanti pun Boy juga butuh untuk karirnya.
Bukan orang tua yang baik.

Siapa yang ojok-ojok ondel-ondel mama itu ke Boy?

Jangan salah, Papa.
Mama itu mengarahkan si Boy.
Supaya nggak salah milih pacar.
Hah, payah papa.
Beda dong, Pa.
Beda kan?
Yang penting sekarang kan sudah jelas.
Boy itu sudah milih Reva untuk jadi pacarnya.
Buat jadian sama Boy.
Bagusan juga begitu daripada terlambat tau.
Udah terlambat kan?
Dan siapa yang mau nembak Reva?
Kamu gak nembak Reva?
Boy itu gak pacaran sama Reva.
Dan kalau misalnya.
Beneran nih ya, Boy pacaran sama Reva.
Mama tahu dari mana?
Pasti dari Adriana kan?
Kamu mau tahu aja sih, Boy ya.
Jadi kamu gak nembak Reva kan?
Gak beneran kan?
Ternyata enggak no, Pa.
Gak nembak Reva.
Jadi kamu berencana gitu mau nembak Reva?
Mama mulai kepo ya.
Berarti kamu masih ada rencana kan, Boy?
Ada deh, Pa.
Jangan ikut ikutan kepo deh, Pa.
Diman, Diman, buru ka dieu.
Ya urang menang oleh-oleh ti si Aden.
Cilembu kalau urang.
Dia mau.
Ya udah, kalau mama nggak mau, kita makanin aja semua.
Pa, bentar, Pa.
Oh, ini aja deh.
Ini teh makanan lembur orang kampung.
Cantik banget tahu bunganya.
Ternyata diem diem Boy romantis juga ya orangnya.
Lo gimana sama Mondi?
Ya kalau gue sama Mondi sih.
Saling percaya, saling setia.
Ya pokoknya saling deh.
Ya, gue doain yang terbaik deh buat lo juga ya.
Bunga itu juga sweet kali, Re.
Eh, lo jaga baik-baik ya bunganya.
Awas jangan sampai rusak.
Karena ini bunga pemberian dari Boy.
Pasti gue simpan baik-baik.
Yaudah deh, gue istirahat dulu ya.
Capek nih, lo juga istirahat ya.
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
Reva sama Boy kenapa makin deket aja sih?
Kalau mereka sampai jadian gimana nasib gue?
Jangan sampai itu terjadi.
masa agak kenyang
Ya udah itu lihat itu boy.
Boy sama Reva lagi berduaan.
Mereka lagi berduaan.